Presiden Joko Widodo percaya kemampuan perempuan.
Hal tersebut diungkapkan Presiden saat acara peringatan Hari Ibu ke-88 di Serang, Banten.
Didampingi oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan dihadiri oleh sejumlah perwakilan penggiat perempuan dari seluruh Indonesia.
Presiden Joko Widodo menyampaikan kekagumannya kepada kaum perempuan.
Menurut Presiden, sikap jeli, teliti, dan tidak gampang mengeluh menjadi modal utama perempuan dalam menciptakan generasi bangsa yang berkualitas.
Hal tersebut pula yang menjadi alasan Presiden memilih 9 menteri perempuan dari total 34 menteri Kabinet Kerja Jokowi JK.
Menteri perempuan di kabinet ini merupakan total menteri perempuan terbanyak di dunia yang selanjutnya diikuti oleh Uni Emirat Arab dengan total 8 menteri perempuan.
Dalam penutupan sambutannya, Presiden berharap dalam aplikasi perayaan Hari Ibu ke-88 ini,
Jangan ada lagi diskriminasi gender bagi kaum ibu dan perempuan.
Di segala aspek di tanah air.
Presiden Putin bertanya ke saya, bisik-bisik.
Presiden Jokowi. Kenapa?
Presiden Jokowi, menterinya banyak yang perempuan.
Saya sampaikan, karena saya suka perempuan.
Karena perempuan jeli dan teliti melihat masalah-masalah.
Perempuan juga tahan uji.